Sebelumnya dalam konvers bersama jajaran Polda Metro Jaya dan Kodam Jaya.
Selasa siang, Kapolda Metro Jaya Irjen Polisi M. Iriawan.
Menjelaskan kronologi proses penangkapan terduga makar dan progres pemeriksaan.
Kapolda juga menegaskan penangkapan para aktivis ini terduga makar.
Dilakukan melalui koordinasi yang baik antara Polri dan TNI.
Menurut Kapolda Metro Jaya, rencana penangkapan ini telah diketahui Kapolri dan Panglima TNI.
Sehari sebelum penangkapan, tim gabungan Polda Metro Jaya dan Pangdam Jaya.
Melakukan rapat koordinasi bersama untuk mematangkan langkah.
Setelah mendapatkan informasi yang kuat dari intelijen gabungan TNI Polri,
Akhirnya diputuskan untuk melakukan penangkapan terhadap beberapa aktivis.
Dan juga perencana makar pada Jumat dini hari.
Hingga saat ini pemeriksaan terus dilakukan untuk menyelidiki.
Dugaan adanya penyandang dana di balik rencana makar tersebut.
Jadi ini sedang kita dalami. Nanti pada waktunya telah.

Termasuk ada tersangka lain, kita sedang dalami ke sana.
Kemungkinan itu ada.
Aliran dana sedang kita lacak.
Nanti pada saatnya akan saya sampaikan.
Kalau tidak ada, tentu akan kita jelaskan ke.
Kemudian siapa di belakang ini tentunya ini akan terus kita.
Karena ini pasti akan mengerucut menjadi satu.
Untuk aliran dana ini ada kemungkinan dari parpol.

tidak perlu bisa menghasilkan dana
Informasikan ke sana. Mohon bersabar. Ya.
Mungkin ada tempat lain bukan parpol ya, kemungkinan, tapi kita tunggu waktunya karena itu kan memerlukan apa namanya koordinasi dengan bank.
Sementara itu, Panglima Kodam Jaya Mayjen TNI Teddy Laksmana.
Membantah isi video bertajuk Perwira Tinggi TNI Angkatan Darat marah.
Atas penangkapan Kiflan Zain yang beredar di media sosial sejak hari Minggu lalu.
Menurut Pangdam, narasi video itu.
Hanya bertujuan untuk mengadu domba antara TNI Polri dan masyarakat lainnya.
Penangkapan para aktivis itu sudah dikoordinasikan dengan Panglima TNI.
Kaitan dengan pemberitaan yang ada di media sosial dari konten Dragon TV, saya juga berharap kepada rekan-rekan wartawan untuk tidak.
Kami menahan masyarakat dengan berita-berita yang tidak perlu ini. Sudah jelas bahwa
Rantai komando di TNI itu jelas sekali.
Yaitu tegak lurus.
Tidak ada.
Di luar rantai komando TNI.
Kalaupun ada yang bergerak di sini sangatlah tidak mungkin.
Karena tugas kami itu memberikan ketenangan kepada masyarakat.
Jakarta khususnya, umumnya pada masyarakat Indonesia.